Tengah, Nusa Tenggara Barat beberapa hari lagi, yaitu pada tanggal 18 hingga 20 Maret.
Dan pemirsa, saat ini kita bisa saksikan para pembalap sudah tiba di lokasi.
Tepatnya di bagian beranda Istana Merdeka.
Kita bisa melihat di layar, ini para pembalap masih bersiap-siap di depan.
Tepatnya di Jalan Medan Merdeka Utara.
Tepatnya ada 20 pembalap yang hadir di acara pagi hari ini.
Luar biasa, ini peristiwa yang sangat langka.
Dan ini akan menjadi momentum yang sangat baik tentunya untuk negara kita, yaitu Indonesia.
Dan kita bisa lihat para pembalap masih bersiap-siap di Jalan Medan Merdeka Utara.
Tepatnya ada 20 pembalap.
Ada beberapa nama yang mungkin saya yakin tidak asing lagi.
Kemudian ada Juan Mir, Alex Rin, Francesco Bagnaia.
Dan beberapa nama pembalap lainnya.
Kita juga bisa melihat para pembalap masih bersiap-siap mengenakan racing suit.
Pakaian balap mereka yang akan digunakan nanti pada pagelaran balapan di Mandalika Street Circuit.
Ini luar biasa sekali.
Dan iringan pagi hari ini dimulai dari Istana Merdeka dengan finish di Bundaran HI.
Dan kita bisa lihat di
Layar bahwa antusias dari masyarakat sekitar yang sangat luar biasa.
Untuk menyaksikan para pembalap dari MotoGP, Moto2, dan Moto3.
Oke, ini kita bisa melihat di depan layar ada pembalap dari Yamaha.
Ada Darryn Binder, kemudian ada Andrea Dovizioso tadi sempat melambaikan tangan.
Oke, kita bisa melihat di layar para pembalap.
Mulai memasuki bagian dari di depan Istana Merdeka.
Ini pemandangan yang sangat luar biasa sekali, jarang sekali terjadi.
Dan seperti yang tadi saya katakan bahwa ini akan menjadi momentum yang sangat luar biasa.
Terutama untuk dunia balap di Indonesia dan internasional pastinya.